Dan untuk melihat bagaimana pemantauan gerhana Super Blood Moon yang terjadi hari ini,
Kami bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Ancol, Jakarta Utara.
Dito, selamat malam. Seperti apa Dito suasana pemantauan gerhana bulan di Ancol saat ini?
Memang untuk saat ini sendiri memang dapat saya katakan cukup udah mulai sepi di
Karena memang sebagian masyarakat sudah mulai meninggalkan lokasi Ancol.
Mengingat bahwa memang Ancol sendiri tutup pada pukul 21.00 waktu Indonesia Barat.
Tapi memang tadi ketika gerhana total mencapai puncaknya.
Itu sekitar pada pukul 18.00 waktu Indonesia Barat atau lebih tepatnya 18 lewat 18 menit.
Memang di tempat saya berada, yaitu di kawasan Dermaga Cinta sini.
Cukup banyak dikunjungi oleh warga masyarakat yang berhasil masuk ke dalam Ancol.
Karena memang perlu diketahui bahwa memang Ancol sendiri tadi sempat menutup gerbang pintu masuknya sendiri.
Karena memang kapasitasnya sudah memenuhi kuota sekitar pukul 14.
Sehingga bagi warga masyarakat yang berhasil masuk ke Ancol.
Untuk menyaksikan fenomena gerhana bulan total atau super blood moon ini sendiri.
Mereka sangat menikmatinya.
Saya sendiri juga tadi melihatnya cukup takjub melihatnya.
Karena memang fenomena ini sendiri tidak berlangsung setiap tahunnya.
Untuk Super Blood Moon sendiri berikutnya akan baru dapat disaksikan kembali di wilayah Indonesia sekitar
Pada tahun 2033 atau sekitar 12 tahun mendatang.
Sehingga bagi masyarakat yang tadi tidak melakukan kesempatan untuk menyaksikan Super Blood Moon sendiri,
Bisa saya katakan cukup beruntung.
Sementara itu saya informasikan bahwa super blood moon sendiri adalah sebuah fenomena.
Di mana memang terjadi gerhana bulan, di mana bulan itu sendiri berada di posisi orbit terdekat dengan bumi.
Sehingga memang tampak lebih besar, oleh karena itu disebut super.
Dan bloodnya sendiri karena memang ketika terjadi gerhana bulan menjadi berwarna merah.
Nah, untuk proses ini sendiri BMKG mengatakan tempat wilayah untuk menyaksikannya sendiri berada di Papua.
Dan semakin ke barat akan semakin sulit diteramati sehingga.
Memang tadi di Jakarta sendiri kita melihat bahwa memang tidak sebagus.
Atau tidak sebesar atau tidak sebulat.
Sebagaimana fenomena super blood blue moon yang terjadi pada 2018 silam di wilayah Indonesia itu sendiri.
Nah, terkait dengan adanya fenomena super blood moon yang terjadi pada hari ini,
BMKG sendiri menyampaikan bahwa sejumlah daerah pesisir untuk waspada terhadap banjirop.
Nah, BMKG sendiri memetakan ada 11 daerah yang berpotensi mengalami banjirop itu sendiri.
Yaitu di Banda Aceh, Sumatera Utara, Belawan, Kepulauan Riau, Banten, Jakarta, Jawa Tengah.
Jawa Timur, Kalimantan Barat, NTT, Sulawesi Utara, Maluku, dan Papua.
Adapun masyarakat diminta untuk mewaspadai dan beradaptasi dan mitigasi terhadap ancaman banjirop ini sendiri.
Karena memang waktunya tidak datang bersamaan.
Misalnya untuk tanggal 26 sendiri kita ketahui banjirop sudah terjadi di wilayah Banda Aceh dan juga di Jawa Timur.
Seperti di Surabaya.
Nah, untuk Jakarta dan Banten sendiri, rencananya banjirop itu berpotensi terjadi pada tanggal 28 Mei mendatang.
Atau kira-kira 2 hari lagi.
Oleh karena itu warga masyarakat yang tinggal di wilayah Jakarta Utara sendiri diharap untuk mewaspadai ancaman ini.
Untuk saat ini sih karena waktunya berbeda ya, meskipun BMKG mengeluarkan kemungkinan potensi banjirop itu ada.
Tapi untuk di wilayah sekitar, karena Ancol ada di Jakarta Utara, apakah sudah terlihat di sana adanya banjirop?
Ya, terkait apakah saat ini terlihat
memang saya sudah berpikir
Saat ini memang ada di dermaga Ancol memang berada di atas air.
Tapi saya tidak melihat bahwa terjadi adanya banjirop untuk sampai saat ini.
Dapat informasi yang terakhir yang saya peroleh, memang banjirop sendiri baru terpantau sekitar di wilayah Banda Aceh.
Itu sekitar pukul jam 10 sampai 12 siang tadi, terus kemudian juga sempat terlihat di Surabaya.
Nah, untuk wilayah Jakarta dan Banten itu diperkirakan banjirop akan terjadi pada tanggal 28 Mei atau 2 hari lagi.
Tapi memang ketinggian air sendiri disebut tidak terlalu signifikan.
Tapi meskipun begitu.
Warga masyarakat tetap dihimbau untuk waspada terhadap ancaman banjirop yang mungkin saja terjadi pada tanggal 20 Mei mendatang.
Harapannya memang tidak terlalu signifikan, tapi kewaspadaan perlu ditingkatkan.
Terima kasih Arya Dita Utama langsung dari kawasan Ancol, Jakarta.